Sakedap nya. Alah, ieu hayam kamanakeun? Bae ah, ku Aden nya. Biarin aja di situ, Pi. Cenah nungguan bibi gitu. Oh, si Aden masuk.
yang penting sekarang lo sama boy kan udah baik baik aja
Makin gemes ngeliatnya. Emang iya? Iya. Marah aja makin.
Gemes, apalagi kalau senyum-senyum.

Bunga ini di telinga lo. Boleh nggak? Tapi gue... Udah, boleh nggak? Bunganya.
Itu lebih bagus di telinga lo deh daripada di.
Di situ tuh, ya kan?
Wah, kalau kayak gitu romantis banget.

Belum kita.
Kadang bingung sama gue.
Dan ya mungkin gue butuh waktu aja.
Buat bisa bener-bener.
Percaya sama Boy. Ya, nggak apa-apa deh kalau kayak gitu.
Yang penting sekarang lo sama Boy kan udah.
Baik-baik aja. Ikut seneng. Makasih ya, pacarnya Mondi. Man, tolong bantuin saya dong, Mang. Tolong bilangin sama Nyonya, sama Juragan.
Tahu ya kalau Sri itu tulang punggung keluarga.
Saya juga sebenarnya nggak mau sih. Sebenarnya nggak mau kalau kamu tuh dipecat. Karena
mau didot sitio istri undang undang aja gitu

Sementara dia teh tulang punggung keluarga.
Mana bapaknya meninggal, ibunya sakit-sakitan.
Adanya lima yang orok minta susu terus, Don Boy.
Bapak saya masih ada, ibu saya juga nggak sakit-sakitan.
Biar dramatis kayak di film-film begitu.
Dan gitu Dan.
Mbak Sri tenang aja ya.
Mbak Sri gak bakalan dipecat kok.
Ya ampun, terima kasih ya Den Boy ya.
Ya ampun, Den Boy bener-bener udah ganteng, baik hati, bijaksana.
Ih, mama coba.
Baik banget sih.
Ke saya terima kasihnya.
Eh, saya udah bilangin.
Coba kalau saya nggak bilang bapak kamu meninggal, ibu kamu sakit-sakitan.
Gak bakalan tuh dimaafin sama si Boy.
Terima kasih Sewot.
Ya bener.

Ini terserah gua, bukan urusan lu. Lo pasti masih galau ya. Cinta lo di
Sama Reva. Lu ngomong apa?
Gak gitu juga, Lex.
Gue Baon Dado datang kemari cuma mau kasih tahu lu.
Anak warrior saat ini lagi terancam.
Anak warrior lagi dicariin.
Dan pengen digebukin sama anak gang Menteng.
Karena mereka mengklaim anggota mereka digebukin sama anak warior.
Lex, emang lu ada masalah sama anak Menteng?
Jadi lu ngelek.
Enggak, gue bukannya gue nuduh.
Gue cuma nanya, lu sensi banget sih.
Ya udah, gue kasih tau lu semua.
Gue gak ada masalah sama anak geng Menteng.
Kita langsung cabut aja.
Kakak Bu, udah jangan marah ya.
Kita jalan dulu ya.
Dadah Mas Sensi.
Dado, sekarang kita ke mana lagi ya?
Kita samperin aja markas anak Menteng.
Kayak gimana gitu ciri-cirinya yang kemarin gebukin anak-anak mereka?
Dado, tumben otak lu lancar sekarang.
Udah, gini aja. Kita cari base camp mereka.
Yuk, oke, kita jalan yuk.